Ketika Ibu menerima telepon dari Pak Santoso, apa yang Ibu sampaikan ke Pak Santoso waktu itu?
Apa yang dia jawab?
Dia jawab, dia bilang insya Allah kalau saya.
Nanti kalau bisa terus turun. Setelah.
Pak Santoso masuk hutan itu.
Mungkin berapa dua kali Pak, saya sama taklim Pak.